Presiden Joko Widodo membagikan 1.300 sertifikat tanah milik masyarakat Kabupaten Lampung Tengah.
Badan Pertanahan Nasional menargetkan hingga akhir tahun 2018 menerbitkan 294.000 sertifikat tanah milik warga Lampung.
Presiden Joko Widodo membagikan 1.300 sertifikat tanah milik warga Kabupaten Lampung Tengah.
Pembagian itu dilakukan di lapangan tenis indoor Gunung Sugi, Lampung Tengah, Jumat siang 23 November.
Jokowi tiba di lokasi pukul 10.50 WIB.
Presiden hadir bersama Ibu Negara Iriana dan sejumlah menteri mengenakan pakaian adat Lampung serta kain tapis.
Kehadiran Jokowi sudah dinantikan ribuan warga yang telah hadir sejak pagi.
Pembagian sertifikat tanah ini disambut gembira oleh masyarakat.
Mereka senang karena pengurusan sertifikat mudah dilakukan dan berbiaya murah.
Didatengin sama petugas-petugas.
Ya mau bikin enggak, terus ada ini ada masal terus saya bikin.
Syaratnya kayaknya fotokopi KTP, terus kartu keluarga, itu aja.
Dana yang keluar 200.000.
Gampang kok, enak, lancar, nggak ada hambatan, dan gratis sama sekali nggak dipungut dengan biaya.
Gratis semuanya, pokoknya lancar semua, nggak lama.
Pada pemilik sertifikat tanah, Jokowi berpesan agar sertifikat tanah tersebut dirawat dengan baik.
Sertifikat boleh diagunkan, asalkan dikalkulasikan pengembalian pinjamannya.
Badan Pertanahan Nasional menargetkan hingga akhir tahun ini membagikan 264.000 sertifikat tanah milik warga Lampung.
Sementara itu untuk Kabupaten Lampung Tengah ditargetkan 30.000 sertifikat tanah bisa diselesaikan hingga akhir 2018.